Seorang nenek berusia 71 tahun tinggal sebatang kara di sebuah ruangan kecil berisi tumpukan sampah.
Video yang memperlihatkan sang nenek tidur di atas tumpukan sampah ini menjadi viral di media sosial.
Nenek Yatimah tinggal di sebuah gang sempit di Jalan Girilaya, Surabaya, Jawa Timur.
Untuk makan sehari-hari, nenek ini hanya mengandalkan belas kasihan warga.
Di rumah kecil tersebut tidak ada penerang lampu.
Nenek Yatimah mengaku sudah lama tinggal di tempat ini.
Statusnya menumpang karena bangunan yang ditempatinya bekas milik seorang dokter yang tak diurus.
Kendati hidup dalam keterbatasan, si nenek berkukuh tidak mau pindah ke panti jompo.
Ia beralasan lebih nyaman tinggal seorang diri sambil berharap belas kasihan orang.
Anu apa itu? Sudah lama ta, Bu? Sudah lama sini. Sini kayak kos gitu loh. Oh, Kak kos. Lah aslinya mana, Bu? Malang. Anak saya sebetulnya dua, tapi sudah meninggal semua. Oh, sudah meninggal semua. Sakit step.
Jadi pos itu pun dia tidak bayar.
Segala sesuatunya memang dibebaskan.
Terus masalah makan, terkadang itu ada bantuan-bantuan dari orang yang dermawan.
Artinya ada orang lewat dikasih uang, ada lewat mungkin kasih makanan.
Dinas Sosial yang mendapati laporan ini langsung mendatangi rumah nenek Yatimah.
Dan mengevakuasinya ke panti jompo.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.